Di tengah lonjakan kasus baru harian COVID-19,
Terjadi pula peningkatan tajam penularan dan bahkan kematian pada anak-anak.
Ikatan Dokter Anak Indonesia merilis data nasional.
Satu dari 8 kasus konfirmasi COVID-19 adalah anak-anak.
Hal ini menjadikan Indonesia dengan tingkat kematian anak.
Akibat COVID-19 yang tertinggi di dunia.
Guna mengejar target vaksinasi,
Presiden mengimbau bahwa rentang usia penerima vaksin Sinovac.
Kini bisa dimulai dari anak-anak usia 12 tahun hingga usia remaja ke atas. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati, kita juga bersyukur BPOM telah mengeluarkan izin penggunaan darurat atau Emergency Use Authorization untuk vaksin Sinovac yang dinyatakan aman digunakan anak usia 12.
Sehingga vaksinasi untuk anak-anak usia tersebut bisa segera dimulai.
Dan dalam menekan penyebaran COVID-19 ini hanya dapat dilakukan dengan upaya bersama.
Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin mengatakan,
Saat ini sudah ada dua vaksin yang secara resmi memiliki izin.
Untuk digunakan kepada rentang usia 12 hingga 17 tahun.
Dua vaksin ini adalah Pfizer dari Amerika Serikat.
Serta vaksin Sinovac asal Tiongkok yang sudah digunakan oleh Indonesia.
Dan telah memperoleh Emergency Use Authorization dari BPOM.
Ada dua vaksin yang sudah bisa di bawah 18.
Yang sudah dapat emergency use authorization-nya.
Satu yang Sinovac yang kita pakai.
Satu lagi Pfizer yang akan datang di sekitar bulan Agustus.
Tapi nanti Bapak Presiden yang akan menyampaikan.
Karena itu kan baik juga buat.
Menkes menyatakan akan segera didatangkan ke Indonesia.
Pada Agustus 2021 mendatang.